Berbicara prestasi, pencapaian timnas sepak bola Indonesia memang jauh di bawah timnas Argentina.
Argentina adalah juara Piala Dunia tahun 2022 lalu.
Timnas Argentina juga diperkuat Lionel Messi, salah satu pemain terbaik dunia pemilik 7 gelar Ballon d'Or.
Sementara Indonesia untuk bisa berbicara di level Asia Tenggara saja masih kesulitan.
Bagi sebagian besar pemain timnas senior Indonesia, mendapat kesempatan bermain melawan tim sekelas Argentina merupakan mimpi yang menjadi kenyataan.
Termasuk bagi Mark Klok dan Dendi Sulistiawan, dua nama yang dipanggil pelatih timnas Indonesia Shin Tae-yong.
Masuk ke dalam skuad timnas Indonesia untuk melawan Argentina tanggal 19 Juni nanti.
Nomor satu ini nikmati dan belajar karena kamu main seperti pemain profesional lawan pemain lebih baik, lebih besar.
Pasti ada banyak hal bisa belajar dari mereka dan dari tim.
Tidak banyak kali tim seperti Argentina bisa datang ke Indonesia juga.
Yang pasti ya nggak pernah terpikirkan lah bisa satu lapangan sama Lionel Messi.
Tapi ya itu tadi, bersyukur aja.
Terus pokoknya nggak bisa dipikirkan lah besok bisa satu lapangan sama Messi.
Melawan tim sekelas Argentina, memang banyak hal yang bisa dipelajari oleh para pemain timnas senior Indonesia.
Itu kan momen-momen sebenarnya kita bisa belajar.
Oh, mereka begini, melihat sebelum pertandingan, pas pertandingan, sesudah pertandingan kan itu bisa kita melihat gitu.
Dan apalagi di pertandingannya gitu. Mereka bagaimana memanage permainan, kemudian yang paling penting ya mental lagi gitu.
Nanti kan besok itu begitu lawan tim-tim Asia, ya udah biasa kita dulu malah lawan Messi lagi kan gitu.
Tapi tentunya bertanding melawan Argentina tak serta-merta langsung membuat sepak bola Indonesia menjadi lebih baik.
Usai FIFA Matchday nanti, PSSI dan seluruh pemangku kepentingan sepak bola Indonesia harus kembali bekerja keras.
Menata dan membenahi sepak bola tanah
Air. Saya ngerasa ini sepadan, terutama kalau misalnya ternyata proyeksi dari keuntungannya sesuai dengan rencana ya angkanya.
Jadi yang bisa kita cek adalah bagaimana Indonesia ataupun PSSI mengenerate revenue dari angka 70 sekian miliar itu untuk mendatangkan angka yang jauh lebih tinggi.
Ketika itu berhasil dicapai, target dari keuntungan tersebut, saya rasa angka dari keuntungan tersebutlah yang bisa kita pakai.
Untuk buat pengembangan.
Buat menggulirkan kompetisi dan lain-lain bisa dipakai dari angka keuntungan kita datengin Argentina.
Untuk mendatangkan tim Argentina ke tanah air, PSSI harus mengeluarkan biaya lebih dari 70 miliar rupiah.
Tiket untuk menyaksikan pertandingan Indonesia versus Argentina nanti dijual dengan harga mulai dari Rp600.000 hingga Rp4.250.000.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta.